Udah, semua teh keluar ya.
Saya mau zuhur, dikunci nanti, digembok ya.
Tumben Pak Bos denger azan langsung sholat.
Ih, baca tuh sok.
Hebat Pak Bos, niat haji nggak cuma dalam hati.
Tapi sampai ditulis di papan reklame.
Kang Jahal, alhamdulillah ikut senang dengernya saya.
Itu berarti kita bisa ibadah bareng nanti ya, Kang, di sana.
Tapi aduh, ini mah maaf, Nang.
Bukan menyombongkan diri, tapi beda atuh Nang.
Kalau keluarga Sapan berangkat sama ONH.
Tapi kalau kamu kan berangkat secara reguler.
Itu pun dibayarin sama Kang Haji Kosim, ya kan, Kang?
Ih, papi teh jangan gitu atuh.
Jadi bapak-bapak, ibu-ibu ingat.
Sebentar lagi warga harus siap-siap.
Sebentar lagi akan menyambut haji baru.
Mami juga atuh Hajah Jannah.
Satu lagi, satu lagi.
Hajah Janah sama Hajah Jihan.
Selamat ya, sebentar lagi kamu bakal jadi hajah.
Iya, terima kasih.
Doain saya ya, semoga jadi haji yang mabrur.
Makasih ya.
Congratulations, beautiful. Selamat ya.
Waalaikumsalam. Terima kasih, Kang.
Saya permisi dulu. Assalamualaikum.
Jihan tuh kenapa sih? Setiap gue datang langsung pergi.
Gue salah apaan?
Nama lu Rois kan?
Mari ya Kang, saya duluan.
Perasaan kemarin Rois.
Papi, ini Mami bikin teh kesukaan Papi.
Si Papi tuh hebat banget.
Ih, meni canggih.
Papi, makasih ya, Pi, makasih, makasih.
Sama-sama.
Heran, tiba-tiba si Papi kok bisa banyak gitu duitnya.
Itu teh duit dari mana sih, Pi?
Mudah-mudahan uangnya halal ya, Pi.
Itu yang bisnis gula yang papi pernah cerita sama mami.
Aduh, Mami kapan cepat betul lupa tuh, Neng.
Ah, itu loh yang tukang gula.
Terus papi teh kecipratan.
Kok Mami teh gak inget ya?
Tapi biarin, itu mah gak penting.
Yang penting mah kita sebentar lagi berangkat haji.
Terus Mami teh sebentar lagi punya gelar Hajah Jannah.
Papi punya gelar Haji Jahal. Bener, bener, bener.
Saya siapa malam-malam gini?
Dari Cepret Michael dari Poison. Every rose has its
Jangan mau untung dong kalau nggak mau rugi.
Itu mah gampang.
Nanti juga dikasih sama saya.
Siapa itu Tepi? Mi.
Yang seperti Papi cerita masalah gula.
Ini teh mau ngambil seluruh dokumennya.
Mau dibikinin kopi atau ya sekalian?
Ya nggak usah tuh.
Ini sudah mau pergi.
Mami di dalam aja ya.
Tutup pintunya, Mi.
Jangan berbohong pada saya.
Saya mau minta kopi tapi Anda bilang jangan.
Sekarang saya kasih sertifikat.
Tapi ingat, jangan pernah ke sini lagi.
Saya tidak janji.
Anda juga harus dengar kata-kata.
Dari Neng Betaria Sonata.
Bulan madu hanya mimpi.
Mantap, Kang Jahal.
Bagaimana kalau mulai sekarang?
Saya panggil Haji Jahal aja.
Ini kantor kamu pan sepi banget.
Itu ke mana karyawan kamu yang lain?
Mereka lagi pada tugas di luar semua.
Ada yang sibuk antar tamu ke.
Ada yang ke Mesir.
Ada yang ke Palestina.
Ya, namanya juga.
Travel paling bermutu.
Sebentar ya, Kang Haji Jahal.
Saya bikinkan tanda terimanya dulu.
Udah, semua teh keluar ya.
Saya mau zuhur, dikunci nanti, digembok ya.
Tumben Pak Bos denger azan langsung sholat.
Ih, baca tuh sok.
Hebat, Pak Bos.
Niat haji nggak cuma dalam hati.
Tapi sampai ditulis di papan reklame.
Eh, Jang, buruan sholat.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bapak-bapak, siang ini imamnya sebentar lagi jadi Haji Jahal.
Cuma memastikan saja.
Apa bacaan saya kurang keras ya?